Gara-gara tidak mendapatkan kepastian tanggung jawab dari pihak rumah sakit.
Ratusan orang tua korban vaksin palsu mengamuk di Rumah Sakit Elizabeth Bekasi Sabtu pagi.
Para orang tua yang menunggu sejak Kamis siang hingga Sabtu dini hari ini menilai.
Pihak rumah sakit tidak transparan dan dianggap tidak memiliki etikat baik.
Sebelumnya pihak rumah sakit melakukan pertemuan tertutup dengan orang tua pasien di basement Rumah Sakit Elizabeth.
Orang tua pasien menuntut pihak rumah sakit menunjukkan surat kerjasama dengan supplier vaksin palsu sejak tahun 2000.
Melakukan medical check up terhadap pasien dan menanggung biaya vaksin ulang.